Nanti apabila hasil swab sudah keluar kemudian dinyatakan negatif, akan kita pulangkan.
Karena mereka selama di CDC sudah dilakukan observasi juga selama 21 hari di Bogota, di Kolombia.
Itu menurut surat keterangan yang kita dapat dari kedutaan dari perwakilan dari Bogota.
Kemudian untuk kami langsung saja untuk mereka akan diberikan surat jalan.
Karena mengingat peraturan pemerintah memang tidak boleh mudik karena ini adalah khusus dari ABK.
Ada diberi surat jalan dari gugus tugas.
Kemudian digunakan untuk kembali ke daerah masing-masing.
Kemudian juga diberi surat keterangan.
Bahwa mereka sudah negatif COVID dengan swab hasil negatif.
Kami langsung saja sampaikan untuk mewakili dari grup mereka.
Beli Wayan, Pak Wayan ini. Nah, ini.
Wayan Saptayasa ini dari Banjar Penida.
Kabupaten Bangli, Provinsi Bali.
Jadi nanti Beli Wayan ini akan pulang ke Provinsi Bali.
Nanti udah mendapatkan surat jalan sama surat kesehatan.
Ni Komang Putrika.
Ini juga dari Bali.
ABK ini banyak yang dari Bali.
Memang senangnya kerja di kapal pesiar sepertinya.
Jadi mayoritas memang dari Bali.
Ni Komang Putri.
Ulang.
Ya, ini surat.
Surat sehat COVID negatif.
Ini dari Karangasem, Bali.
Jadi kami harapkan nanti dari pemerintah daerahnya bahwa ini sudah dinyatakan COVID negatif.
Kemudian nanti dari otoritas Pemda Bali silakan untuk diatur.
Karena nanti akan isolasi mandiri selama 14 hari.
Sudah kita kasih edukasi.
Selama nanti 14 hari apa yang dilakukan, perilaku hidup sehat.
Physical distancing, bermasker, kita sudah sampaikan.
demikian untuk yang kemarin
Kemudian ini teman-teman ingin menyampaikan sesuatu dari perwakilan dari ABK Valor dan Freedom.
Terima kasih atas waktunya yang diberikan pada saya.
Saya sebagai perwakilan ABK, anak buah kapal dari Carnival Cruise Line yang mendarat di Bandara Soekarno-Hatta.
Kami mengucapkan banyak terima kasih terutama kepada Presiden Joko Widodo.
Presiden Negara Republik Indonesia.
Kepada TNI, Panglima TNI yang bertugas.
Kepada seluruh anggota tim medis yang bertugas di Wisma Atlet.
Atas pertolongan mereka, kami dapat akan segera berkumpul kembali kepada keluarga kami masing-masing.
Dan untuk fasilitas yang diberikan kepada kami itu sangatlah luar biasa.
Saya ucapkan mewakili semua teman-teman di sini.
Sangat berterima kasih banyak untuk pemerintah dan khususnya Indonesia.
Terima kasih banyak.
Cewek.
Satu lagi ya.
terima kasih banyak

Saya perwakilan dari kru ABK Carnival Freedom dan Carnival Valor.
Ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Presiden Joko Widodo.
Yang saat ini kami berjumlah 54 yang dinyatakan negatif.
Dan kami akan segera menuju ke hotel.
Kemudian kami juga ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada
Dan para tim medis yang telah
Merawat kami dengan sepenuh hati.
Kemudian saya juga ingin mengucapkan banyak.
Terima kasih kepada PNBB.
Dengan segala bantuan.
Yang telah dilakukan kepada kami.
Sekian dari saya.
Kami sampaikan sekali lagi.
Dan Indonesia pasti bisa.
Indonesia pasti bisa.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh